Presiden Joko Widodo meluncurkan taksi Alsintan atau alat dan mesin pertanian.
Yang merupakan program dari Kementerian Pertanian dalam rangka membantu menyediakan alat pertanian.
Program Taksi Alsintan ini diharapkan dapat meningkatkan produktivitas dan juga efisiensi usaha tani.
Serta mengatasi masalah tenaga kerja pertanian.
Dalam kunjungannya ke Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Presiden Joko Widodo meluncurkan program Kementerian Pertanian.
Yang bertajuk Taksi Alsintan pada Senin.
Alsintan adalah kependekan dari alat dan mesin pertanian.
Program Taksi Alsintan ini bertujuan untuk memenuhi kebutuhan petani.
Akan alat-alat dan mesin pertanian untuk meningkatkan produksi pertaniannya.
Pengadaan alat pertanian ini dilakukan secara mandiri oleh pelaku usaha di
Sektor pertanian melalui fasilitas bantuan kredit usaha rakyat atau KUR. Semuanya lewat banking system, lewat perbankan. Artinya, kalau di sebuah daerah itu visible, bank pasti akan membiayai. Di sebuah provinsi itu visible, pasti bank akan membiayai. Ini kita coba dan ini saya lihat kalau didukung oleh
Yang rendah yang kita subsidi, kemudian juga kita beri uang muka yang membantu.
Ini masih kita akan rumuskan.
Saya kira akan banyak sekali daerah-daerah, desa-desa, provinsi, kabupaten.
Akan banyak para petani yang mau beli.
Alat dan mesin pertanian, baik itu rice mill unit, RMU,
Baik dryer, baik combine harvester, baik traktor, dan lain-lain.
Dengan pola taksi Alsintan.
Dirjen Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan.
Ali Jamil menjelaskan, program ini merupakan inovasi Kementerian Pertanian.
Untuk mengurangi beban APBN dan melatih kemandirian petani.
Kemandirian petani merupakan arahan langsung dari Presiden Joko Widodo.
Dan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dalam menjalankan pembangunan pertanian ke depan.
Karena itu pemerintah juga meluncurkan program food estate.
Sebagai upaya bersama dalam meningkatkan produksi nasional.
Ali Jamil menambahkan, sejauh ini realisasi KUR sudah cukup bagus.
Mengingat tingkat serapannya cukup tinggi.
Apalagi saat ini terdapat relaksasi bunga KUR hingga Desember 2020.
Menjadi 3% dari yang semestinya 6%.
Penggunaan alsintan juga dapat disewakan melalui skema koperasi.
Atau unit usaha taksi Alsintan.
Penyewaan alsintan bisa dilakukan per hari, per jam,
Atau selama periode olah tanam, panen, dan pasca panen.
Adanya taksi Alsintan ini diharapkan dapat meningkatkan produktivitas.
Dan efisiensi usaha tani serta mengatasi masalah tenaga kerja pertanian.